Sudah kubilang ada yang tak beres, ah.
Nonton apaan, Lus? Berita tuh.
Pemirsa, sampai saat ini kedua buronan yang telah lari dari Cipinang belum ditemukan.
Diharapkan pada masyarakat untuk melaporkan ke pihak kepolisian apabila mengenali buronan tersebut.
Ih, serem ya.
Ye, di mana-mana yang namanya buronan itu seram.
Kalau yang cakep itu namanya foto model.
Lu tuh ya.
Lus, Mon, buronan ini ada di depan rumah kita.
Apaan sih lu, Ros?
Ih, ikut-ikutan ngaco.
Kamu telepon polisi aja deh. Takut. Nanti dia masuk sini gimana?
Eh, ntar dulu.
Kamu kan suka error.
Kita cek aja dulu di luar.
Ros. Pasti gak mau deh.
Enggak deh, aku di kamar aja deh, aku takut. Ih.
Wah, Nus, itu dia tuh bayangan malingnya tuh. Mana?
ah itu tuh
Waduh, untung saya nggak ngeluarin jurus saya.
Kalau enggak bisa patah tuh.
Lagian kali ini pada ngapain sih di sini?
Soalnya tadi kata si Rosa ada penjahat di depan rumah.
Dari tadi kita ini di sini, hah?
Tidak ada penjahat ya, Sang ya?
Masa ada penjahat yang masih nekat?
Eh, penjahat sekarang ini nekat-nekat.
Bang, jangankan hansip, polisi aja dilawan.
Ah, Hansip mana itu non? Kalau sama Hansip Usok, tidak ada itu penjahat yang nekat.
Yaudah deh, masuk ya. Yuk, ayo cepet.
Yang, kalau ada Hansip Usuk di sini, situasi itu pasti aman terkendali.
Apalagi ditambah ada Ujang.
Mon, aku ngeliat Ujang dan Hansip lagi diseret-seret sama dua buronan.
Ye, ini anak baru dibilangin tadi udah ngaco lagi.

Aja 7 orang tewas, gimana cuma 2 orang?
Men, bawa kain wewe-nya enggak?
Keluarin, ayo cepetan keluarin.
Si Rosa itu nggak pernah mau makan malam bareng kita.
Tahu tuh anak lagi diet kali, takut gemuk.
Gemuk, ditakutin. Kenapa emangnya?
Biar gemuk, kurus, cakep, ganteng, cantik, jelek.
Itu kan pemberian Tuhan, kita mesti syukurin.
Tumben lu ngomongnya bener.
Makan, men. Makan.
Jang, Hansip, kenapa sih kalian?
Eh, aduh, jangan, jangan, jangan makan di sini, di belakang sana.
Eh, jangan banyak omong dan jangan dihabiskan. Aku mau tambah.
Eh, Jang, Jang, ntar kalau ibu pulang gue bilangin lu.
Ini juga Pak Hansip. Ntar saya laporin Pak RW lo.
Buronan itu pasti sudah lari nih.
Berarti dia sakti benar.
Jangan-jangan dia punya kain yang dia ambil dari mayat seorang gadis di bawah 17 tahun.
Untung bukan kayak nenek gue yang diambil.
Ini sih harus disadarkan.
Perasaan ini ada yang aneh nih, Zang.
Kata apa, Pak?
Zal, kita periksa dalam.
Ayo.
Ini, Jang?
Ada siapa-siapa, Zang.
Kalau gitu yang bekap kita tadi siapa ya?
Pasti ada orang jahat nih di sini.
Udah nggak mabok lagi ya?
Jangan sembarangan nuduh, Non.
Haram itu non haram.
Bukannya tadi kalian yang makan di sini?
Dari tadi kita di luar.
Itulah non, itulah sebabnya saya curiga.
Orang jahat yang masuk ke sini, Non.
Nih, nih, nih buktinya nih.
Siapa kalau bukan kalian?
Kalau gitu kita cari di luar.
Pasti penjahatnya ada di sini.
Kok aneh sih mereka? Tahu tuh.
Jadi mereka itu.
Ya, siapa lagi?
Ya ampun, Ron.
Mereka tuh semua cium pipi aku.
Itu nggak penting.
Yang penting sekarang bagaimana cara meringkus mereka.
Aku nggak bisa berhadapan langsung dengan mereka sih.
Tapi aku ada cara lain sih.
Aku masih bisa menyadarkan
Dan kalau keduanya itu sudah sadar, buronan itu akan kembali ke wujud aslinya.
Tapi semuanya itu harus kamu yang melakukan.
Dan aku punya ramuan untuk menyadarkan Lucy dan Monica.
Buka tangan kamu.
Kalau nanti aku sudah kasih ramuan itu.
Maka tangan kamu akan bercampur dengan ramuan itu.
Dan kamu harus mengusapkannya ke kepala Lucy dan Monica.
Supaya mereka sadar.
Oh gitu, begini.
Kamu kenapa?
Bisa kutumbuk jadi bubuk.
Yo, saya juga.
Iya, jangan begitu. Eh.
Pakai-pakai perhiasan lagi.
Eh, jangan ikut campur ya.
Atau nanti saya hajar kalian.
Begini-begini, keluar masuk penjara, tahu?
Kenapa kita duduk-duduk di sini?
Tahu, kalian tuh baru pingsan, terus disembuhin sama Roni.
Pakai ramuan ini.
Apaan sih ramuannya?
Pasti nggak mau tahu deh.
Dahsyat nih tangan. Zang, ini kita hadapi, Zang.
Aku bilang, Sang, belum kusentuh sudah jatuh. Saya yang nyentuh. Aku, Sang. Saya. Aku. Saya pakai jurus ular.
Perhiasan kita, Mon. Minggir, minggir, minggir. Wah, perhiasan.
Duit. Hah, itu pasti duitnya ibu tuh. Untung ada saya, Non. Saya juga. Aku.
Urusan aku. Saya. Aku. Saya. Ah, sudahlah. Sekarang lebih baik ku cepat lapor polisi. Biar aku
Ayo bantuin. Oh iya, siap Non. Untung ada Hansip Ucok.
Pemirsa, dua buronan yang lolos dari LP Cipinang dan disinyalir memiliki kekuatan gaib.
Telah berhasil ditemukan kembali di sebuah rumah kos-kosan. Keberhasilan ini berkat kerjasama Hansip dan penunggu.
Rumah tersebut. Berikut komentar mereka. Hah? Kenapa jadi si Ujang sama
Si Ucok yang jadi pahlawan. Padahal kan kita yang nyelamatin. Oh, mereka itu memang sakti. Pakai ilmu kita lagi. Kan aku ikut andil juga. Begitu mereka menyerang, untung saya punya ilmu dari Banten. Kamu ingat nggak yang waktu
Persisnya, sebenarnya saya yang menangkap mereka.
Saya keluarkan jurus Mike Tyson. Nah, Mike Tyson saya langsung seset. Saya yang nangkep.
Ini.
Sampai jumpa.